Dan untuk mengetahui bagaimana kemeriahan perayaan Natal di luar negeri, saya ajak Anda ke Norwegia bertemu dengan warga negara Indonesia di sana, Amia Halsen.
Selamat sore waktu Indonesia, Mia.
Hai, selamat siang waktu Norwegia.
Bu Yul, Merry Christmas, selamat Natal.
Selamat Natal juga.
Bagaimana suasana perayaan Natal di Norwegia?
Apa saja yang kemudian biasa dilakukan oleh keluarga saat Natal ini?
Iya, meriah. Sama seperti perayaan di Indonesia. Jadi perayaan Natal di Norwegia itu juga bertemu dengan keluarga.
Jadi kami mudik juga. Biasanya kami di Oslo, terus kemudian karena Natal ini kami mudik ke rumah mertua.
Tapi mudiknya nggak pakai macet ya, Mbak Mia?
Tapi mudiknya nggak pakai macet ya, seperti di tanah air.
Apa namanya, penuh juga, kendaraan penuh juga karena kami pakai kendaraan umum juga.
Oke, adakah tradisi-tradisi unik yang kemudian hanya ada di Norwegia di saat merayakan hari Natal?
Mungkin tradisinya hampir sama kalau yang di Skandinavia ya, Mbak.
Kami ada tiap mulai Advent atau tanggal 1 Desember itu kalau untuk anak-anak mereka punya namanya Advent Calendar.
Hadiah yang dibuka tiap hari satu persatu sampai tanggal 24.
Oke, jadi ada banyak hadiah begitu?
Iya, tapi kecil-kecil.
Oh wow, jadi kalau ingin dapat banyak hadiah lebih baik merayakan Natal di Norwegia begitu ya?
Bagaimana dengan makanan? Apakah ada makanan makanan khusus yang kemudian hanya ada di saat Natal misalnya?
Jadi kami berkumpul dan kemudian membuat snack atau makanan-makanan kecil untuk Natal.
Seperti misalnya Yulemana.
Julemana, kemudian pepperkake itu yang rasanya seperti kayu manis.
Kayu manis, roti kayu manis.
Jadi biskuit-biskuit kecil begitu.
Dan itu kan kami berkumpul kemudian.
Kalau ada anak-anak kecil itu kan seneng ya bikin apa namanya, bikin adonan.
Terus kemudian dicetak.
Bagaimana kemudian dengan acara-acara misalnya di luar?
Nah, kalau di Indonesia kan biasanya terkenal kalau Natal yang mengadakan acara ini.
Mal-mal atau pusat perbelanjaan.
Nah, bagaimana kalau di Norwegia?
Nah, di Norwegia ini tentu saja ada juga diskon.
Jadi barang-barang yang untuk Natal.
Itu sudah didiskon sejak minggu lalu.
Cuman di sini kalau hari tanggal 24 itu pertokoan, perkantoran itu selesai pukul 13.
Terus kemudian tanggal 25 dan tanggal 26 itu tutup total semua.
Mbak Mia merayakan Natal di Norwegia ini sudah yang keberapa kali?
Sudah berapa tahun sih berada di Norwegia?
Sekitar 3 tahun.
Tiga tahun ya.
Pasti rindu juga nih ya.
Dengan keluarga yang ada di Indonesia mungkin.
Sebelum kita menutup perbincangan kita, mungkin ada yang ingin disampaikan.
Baik untuk keluarga ataupun untuk warga negara Indonesia.
Yang saat ini tentunya juga sedang merayakan Hari Natal.
Selamat Natal untuk semua yang merayakan, damai sejahtera untuk kita semua.
Untuk bangsa Indonesia semoga aman, tenteram, dan damai.
Baiklah, Mbak Amia Helsen.
Terima kasih sudah berbagi bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Selamat siang waktu Norwegia.